Meski harga bawang putih berangsur turun,
Namun sejumlah konsumen masih menganggap harga bawang putih jauh dari harga normal.
Hal ini pun membuat penjualan bawang busuk kini kian banyak diburu warga karena harganya lebih murah.
Harga bawang putih di sejumlah pasar kini mulai turun.
Sebelumnya harga bawang putih mencapai Rp60.000 per kilo.
Namun sejak adanya operasi pasar, harga bawang putih kini mencapai Rp50.000 per kilogram.
Meski sudah turun, namun sejumlah konsumen merasa harga bawang putih masih terlalu mahal.
Akibatnya bawang putih busuk dan kering kini banyak diburu pembeli.
Untuk 1 kilogram, pedagang menjual bawang putih busuk seharga Rp15 hingga Rp20.
Penurunan harga bawang putih tidak serta-merta disambut gembira oleh masyarakat karena dianggap masih jauh dari harga normal.
Mau tidak mau, ibu rumah tangga harus lebih menghemat dengan cara mengurangi pembelian.
Ya karena mahal itu, pemasukan jarang ada, itu jarang kerjaan, jarang. Gitu loh.
Menghemat nggak, Bu? Menyiasatinya gimana?
Meski harga kebutuhan pokok terus mengalami penurunan.
Namun warga berharap harga kebutuhan pokok tetap stabil hingga Lebaran nanti.